Kamu, semuanya gara-gara kamu.
Kamu dan ibu kamu yang sialan itu.
Kalian benar-benar pembawa sial.
Atau aku akan beri kamu pelajaran.
ngapain sih ma ma
mampus gua nih
mending kabur gua
Mama.
Oh.

saya ingrid suami saya mengalami kecelakaan
Saya Ingrid. Suami saya mengalami kecelakaan.
Jadi saya harus menemui dia.
Sebentar, sebentar, Bu.
Saya mengerti, Bu.
Karena saya harus menjelaskan kondisi Pak Yos.
Karena kami memerlukan izin dan persetujuan dari Ibu untuk tindakan selanjutnya.
Kondisi Pak Yos pada saat ini cukup parah.
Ada pembuluh darah dalam kepalanya pecah.
Jadi kami memerlukan persetujuan dari Ibu untuk segera mengoperasi.
Dan kalaupun sembuh, kondisi Pak Yos itu tidak sebaik seperti dulu lagi.
Maksud dokter apa?
Apa maksudnya dokter dengan bilang suami saya tidak akan seperti dulu lagi?
Apa maksud dokter? Suami saya akan cacat jika sadar nanti, dok?

betul kan dok
nol terima kasih
Papa kenapa, Bi?
Kecelakaan gimana, Bi?
Soalnya waktu tadi ibu terima telepon, terus langsung pergi.
Bibi, rumah sakitnya di mana, Bi?
Ini Non, tadi ibu nyatet.
Aduh, Mercy ribet banget sih.
Ada apaan sih, Mer?
Halo, Kak Juan. Kak Juan.
Papa masuk rumah sakit, Kak Juan.
Aku sekarang mau ke rumah sakit sama Lia.
Juan, lu mau pergi dalam keadaan lu yang panik kayak gini, nggak bisa, nggak bisa.
Kamu, semuanya gara-gara kamu.
Kamu dan ibu kamu yang sialan itu.
Kalian benar-benar pembawa sial.
Eh, Lia, Lia.
Atau aku akan beri kamu pelajaran.
Mama ngapain sih pukulin Lia?
Ampun, Tante, aku tuh gak ngerti apa-apa.
Kalau saja suamiku tidak buru-buru mau ketemu ibu kamu di rumah sakit.
Dan hanya memberitahukan kalau kamu baik-baik saja.
Suamiku gak akan kecelakaan.
Ini semua gara-gara kamu, anak gembel sialan.
Ini semua gara-gara Lia, Papa jadi kayak gini.
Ini semua gara-gara Lia pergi ninggalin
Kamu tuh harus tenang.
Kamu gak boleh sedih terus.
Ya mungkin Tante Ingrid itu lagi emosi.
Makanya dia kayak gitu ya.
Ini semua salah aku, Dri.
Ini semua salah aku.
Lia, lo gak boleh nyalahin diri lo sendiri.
Li, ini semua tuh udah takdir Allah. Bukan maunya kita.
Jadi lo gak boleh nyalahin diri lo sendiri, Li.
Yang bisa kita lakuin sekarang, ya kita berdoa buat kesembuhan Papa.
iya kita berdoa
iya kita berdoa
iya kita berdoa
iya kita berdoa
Kita perlu darah lagi.
Pasien banyak hilang darah.
Dok, persediaannya kosong.
Butuh donor lagi.
Ya, muntahin aja, Bu, nggak apa-apa.

Muntahin lagi, Bu.

ya muntahin lagi bu ya terus
Aku nggak tahan lihat kamu kesakitan begitu.
Aku nggak tega, Ran.
Apa kamu kritis seperti ini?
Gara-gara mau nemuin perempuan kotor yang lagi sakit itu.
Sekarang lihat apa kamu. Nggak sadar diri.
Dia mau selamat atau enggak?
Yos dirawat di rumah sakit ini juga.
Ranti nggak boleh sampai tahu.
Mereka nggak boleh ketemu.
Bu, kami memerlukan darah tambahan, Bu, untuk Pak Yos.
Kebetulan persediaan darah kami kurang.
Apa di antara keluarga ada yang mau membantu untuk menyumbangkan darahnya?
Tapi dok, darah anak-anak saya tidak ada yang sama dengan suami saya.
Karena darah anak-anak saya ikut saya, dok.
Yaudah kalau gitu cek darah saya aja, dok.
Siapa tahu bisa.
Siapa tahu aja kan.
Darahnya Lia sama dengan darah papa.
Lagian juga Lia tuh anak papa juga kan?
Kamu harus pindah ke rumah sakit lain.
Loh, ada masalah apa, Pak?
Kok mendadak sekali?
Udahlah, suster. Saya harus pindahin dia ke rumah sakit yang lebih bagus.
Kalau perlu keluar negeri.
Yang penting dia harus keluar dari rumah sakit ini.
Ranti, kita pindah ke rumah sakit lain ya.
Kenapa perasaanku tiba-tiba aneh ya?
Darah kamu cocok dengan Pak Yos.
Sekarang kamu lebih baik diambil darahnya langsung ya.
Karena papa kamu tidak bisa menunggu lama.
Iya dok, ambil aja sekarang, dok.
Bila perlu semuanya juga nggak apa-apa kok.
Biar Papa selamat.
Ini darah anaknya, dok.
Pasti mengandung kekuatan.
Seperti kekuatan batin.
Ini Dik, kamu minum dulu ya.
Pak, cepat sembuh ya.
Ya Allah, lindungilah Papa.
Semoga Papa cepat sembuh.